Udah tadi telepon mah Bang Ojak.
Terus apa katanya?
Kenapa lu berhenti?
Ngapain liwat situ, Im? Sempit.
Lewat sini.
Yaudah Pak Haji, lupain aja.
Mampir ke rumah gua.
Emang ada apaan, Pak Haji?
Bini gua masak ketupat banyak banget.
Yaudah, ntar saya mesen dua bungkus.
Iya, bukan buat dijual.
Sekira buat jualan kali.
Sama-sama ya, Yan.
Maafin mak juga lahir dan batin.
Dari mana, Mak?
Abis dari makam babinya si Tati.
Mbak Yanti nggak mau minta maaf sama Tati.
Kan Lebaran tempatnya maaf-maafan.
Biar hati kita bersih lagi, betul?
pak haji maafin lah
Mohon maaf lahir batin ya, Pak Haji.
Lu jangan maafin gue ya, lahir batin.
Kalau gue punya salah, sengaja maupun kagak sengaja ya.
Lu rapi bener, Mot. Mau ke mana?
Ya, sekarang kan hari Lebaran.
Masa saya samain bajunya seperti hari-hari biasa?
Kan gue tadi udah minta maaf.
Kagak lebaran ke rumah orang tua lu ya?
Lebaran sama tetangga di sini dulu.
Itu yang benar.
Kalau Lebaran tuh sama yang deket dulu, baru nanti sama yang jauh.
Bukannya keluarga itu orang terdekat, Mak.
Ya kalau keluarga apa orang tua.
Itu emang lebih dekat secara hubungan.
Tapi kalau tetangga itu orang yang paling sering dimintain bantuan.
Jadi betul kan, Mak?
Saya Lebaran ke tetangga dulu baru ke saudara, Mak.
Tuh, Mak, tetangga satu lagi datang.
Ngapain lo diam di situ?
Iya, lu ngapain diri di situ?
Kayak kagak ada jalan lain aja lu lewat sini.
Ini hari baik, bulan baik.
Gua kagak mau berantem.
Siapa yang mau ngajak berantem?
Gue juga tahu nih hari baik bulan baik.
Gua kagak mau berantem.
Gua mau lebaran.
Gua kagak salah dengar.
Siapa yang kagak mau nerima?
Maafin gue ya.
Gue juga minta maaf kalau ada salah kata.
Mak bener-bener mau ngucapin makasih banget sama lo berdua.
Udah bantuin mak bikin kue selama bulan puasa.
Kok Tati nggak disebut?
Kalau saya nggak mau bantuin pas bulan puasa aja, Mak.
Nanti kalau misalkan emak banyak pesanan lagi.
Kalau gitu Surti pamit ya, Mak.
Mau ke rumah tetangga yang lain.
Kalau ada salah-salah kata.
Ke Mekah mau tawaf.
Kalau gue ada salah, gue juga minta maaf.
Bisa aja, Pak Haji.
Lu dari mana?
Habis dari kuburan bapaknya.
Selain lo bersihin makamnya.
Jangan lupa doain.
Iya, gue pamit dulu, Jak.
Anterin gua ke depan yuk.
Gua ngojek.
Gue mau ke makam orang tua.
Assalamualaikum.
Assalamualaikum.
Minal faizin be.
Kalau ada salah-salah kata.
Maafin Nara juga, Kong.
Alia nggak boleh begitu.
Kalau masih yang banyak, Im.
Biar bisa kebeli baju.
Bentar, Bang Jak.
Gak usah, gak usah.
Makasih, Bang Ojak.
Kalau aku jalan capek kali aku, Bang.
Makasih ya, Bang.
Tidak ada yang mangkal kan tukang ojek sini?
Makanya bersyukur kali ada kau, Bang.
Gak sengaja Mbak Tiur.
Bukan tak sengaja, Bang.
Emang udah rezeki aku, Bang. Ayo.
Ya udah Mbak Tiur, saya jalan dulu ya.
Tunggu dulu, Bang.
sama lebaran ya bang

sama lebaran ya bang
Di Lebaran ini dapat berkah barokah.
Amin, makasih Mbak Tiur.
sama lebaran ya bang
sama lebaran ya bang
Buruan dah siap-siap ke Klender.
Bang Ojaknya aja belum dateng, Mak.
sama lebaran ya bang
Tapi kan kalau lo udah siap, pas laki lo dateng bisa langsung jalan.
Masih inget kagak rumahnya?
Di dekat pasar belok kiri yang ada pohon mangganya.
Bagus dah, mak takut lo nyasar.
Mohon maaf lahir batin, maafin gue kalau gue punya salah.
Gua juga mohon maaf lahir batin, Jak.
Kenapa lu? Cemberut aja.
Nyak gua maksa ngajak ke rumah si Emput.
Gua males, Jak.
Ya lo bilang aja menyak lo.
Kalau lo males diajak rumahnya si Emput.
Lo sih enak ngomong begitu.
Lo kagak tahu sih kalau nyak gua marah.
Ya udah, lo turutin aja kemauannya lo.
Nanti pas di rumah simput, ya lu diem aja.
Benar juga lo, Jack.
Laki lu mana sih belum datang-datang?
Macet di mana Lebaran begini?
Di makam, Mak. Tadi juga kita macet.
Udah tadi telepon mah Bang Ojak.
Terus apa katanya?